Kini kita ke ajang bulu tangkis. Indonesia memastikan adanya dua wakil pada babak final Indonesia Open 2018.
Hal ini terjadi setelah empat wakil Indonesia yang lolos ke semifinal akan berhadapan satu sama lain.
Juara bertahan Indonesia Open, Tontowi Ahmad Liliana Natsir menjadi wakil Indonesia pertama yang melenggang ke babak semifinal.
Menghadapi ganda campuran Tiongkok, Zhang Nan Li Yinhui, Owi Butet menang dua game langsung, 21-17 dan 21.
Pada semifinal nanti, Tontowi Liliana akan berjumpa dengan wakil Indonesia lainnya, Hafiz Faisal Gloria Emanuel Wijaya.
Pertemuan ini sekaligus memastikan satu wakil Indonesia pada babak final dari sektor ganda campuran.
Dari sektor ganda putra, Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon mengamankan satu tiket ke semifinal.
Setelah mengalahkan pasangan Denmark, Mads Conrad Petersen dan Mads Pieler Kolding melalui rubber game.
Kalah pada game pertama, ganda putra nomor satu dunia ini kemudian merebut dua game berikutnya dan menang dengan skor 20-22, 22-20, serta 21.
Di balik kemenangan ini, sempat ada protes dari Kevin Marcus terhadap sejumlah keputusan wasit pada akhir game ketiga.
Pada babak empat besar, The Minions akan ditantang ganda putra Indonesia yang lain, Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto. Hasil
Beda diraih oleh ganda putri andalan Indonesia, Greysia Polii Apriyani Rahayu. Mereka harus mengakui keunggulan pasangan Jepang Yuki Fukushima Sayaka Hirota 14-21 dan 20-22. Dengan demikian, Indonesia tak memiliki wakil lagi di sektor ganda putri. Sementara itu, satu-satunya wakil Indonesia di sektor tunggal putra, Tommy Sugiarto.
Tumbang di tangan Kento Momota.
Tommy takluk dengan skor 11-21 dan 15.